Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Indonesia terpilih menjadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Melalui pemilihan yang digelar Majelis Umum PBB di New York, Amerika Serikat.
Pada Jumat pagi waktu setempat.
Indonesia berhasil menduduki kursi sebagai wakil Asia Pasifik.
Setelah unggul dari Maladewa.
Terpilihnya Indonesia diumumkan langsung oleh Presiden Majelis Umum PBB.
Dalam pemilihan ini, Indonesia meraup sebanyak 144 suara.
Angka tersebut melebihi 2/3 total suara.
Indonesia terpilih setelah unggul dari Maladewa.
Yang hanya meraup 46 suara.
Melalui video conference langsung dari New York,
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Mengaku bersyukur atas terpilihnya Indonesia.
Retno mengatakan sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB,
Indonesia akan fokus pada sejumlah hal.
Salah satunya memperkuat ekosistem perdamaian dan stabilitas global.

Kepada.
Pertama, memperkuat ekosistem perdamaian dan stabilitas global.
Indonesia akan mendorong budaya habit of dialogue.
Dan penyelesaian konflik secara damai.
Indonesia juga akan meningkatkan kapasitas pasukan perdamaian PBB.
Termasuk peran perempuan.